Namun saat ini Kemenkes meminta apotik untuk sementara tidak menjual obat bebas dalam bentuk cair.
Dan itu betul juga saya punya apa ya, doa pribadi.
Kemudian Pak Ali Sadikin langsung tanggap, langsung diambil.
Tetapi kami juga melihat banyak sekali yang mulai digali seperti proyek IKN dan.
Jadi kurang lebih sih seperti itu untuk view di pekan ini.
Ada Pepadi wilayah utara, timur, selatan.
Setiap wayang di sini pasti ada ceritanya.
Atau hukumannya tuh sangat besar. Misalkan hukuman mati atau hukuman seumur hidup.
Yang bagi saya sayang sekali kalau anak-anak muda ini tidak senang pada wayang.
Di KJRI Melbourne, pelayanan konsuler itu permohonannya semua dilakukan dengan datang ke KJRI.
Jadi bertahannya tetap di penengah ke bawah.
Kantor Kesehatan Pelabuhan Juanda mengungkapkan vaksin meningitis di Jatim telah habis minggu ini.